Ratusan warga mendapat kesempatan untuk bersilaturahmi dengan Presiden Jokowi dan Wakil Presiden Jusuf Kalla di Istana Negara.
Selain bersalaman dengan sang pemimpin, warga juga mendapatkan sembako.
Berbeda dengan perayaan Idul Fitri 2 tahun sebelumnya,
Tahun ini Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana Widodo merayakan Idul Fitri 1438 Hijriah di Jakarta.
Presiden lantas mengadakan open house di Istana Negara.
Didampingi Wakil Presiden Jusuf Kalla dan Ibu Mufidah Kalla.
Presiden bersilaturahmi dengan jajaran Menteri Kabinet Kerja, pimpinan lembaga negara,
Kapolri Jenderal Tito Karnavian, dan Panglima TNI Gatot Nurmantyo.
Setelah itu, sesi silaturahmi bersama warga.
Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta terpilih Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Serta Agus Yudhoyono juga menghadiri open house yang berlangsung selama 3 jam.
Yakni dari pukul 9 pagi hingga 11 siang.
Setelah bersalaman, warga pun diperkenankan menyantap aneka menu makanan di selasar Wisma Negara.
Area yang steril pada hari-hari biasanya.
Namun, tidak semua warga yang sudah mengantre bisa bersalaman dengan presiden karena keterbatasan waktu.
Dan setelah warga bersama dengan Presiden Joko Widodo dan juga Wakil Presiden Jusuf Kalla, warga.
Juga mendapatkan foto yang kemudian diberikan oleh warga yang tadi bersalaman.
Saya bersama dengan satu keluarga yang tadi dapat berkesempatan untuk bersalaman dengan Pak Jokowi.
Dengan Ibu siapa, Bu?
Faris kayaknya seneng banget Faris ketemu sama Pak Jokowi. Iya. Terus ini.
Ini grogi nggak, gemeter nggak sama Pak Jokowi?
Enggak. Seru banget gitu.
karena ada sepeda ya
Gimana Fatur ketemu sama Pak Jokowi tadi?
Sama Pak JK, sama Bu Iriana, sama Bu.
Aduh, udah.
Kayak masih kelihatan sumringah.
Fatur dan Faris untuk bertemu dengan ibu-ibu.
Sebenarnya Bu, dari jam berapa Bu ngantri untuk bisa masuk akhirnya dapat kesempatan bersalaman dengan Presiden?
jadi soalnya di sikla

Kebetulan Pak Jokowi kan juga di situ. Jadi.
Habis sholat nih, Mas.
Bukanya kan jam 11.
Baru antrinya panjang.
Baru akhirnya dapat salaman sama Bapak Jokowi sekaligus sama Bapak Jusuf Kalla.
Ini pertama kali ketemu presiden atau untuk sekian kalinya nih?
Pertama kali juga Lebaran ke sini.
Berarti sebenarnya lagi orang asli orang Padang dan kemudian main ke Jakarta.
Di Jakarta karena sebagian keluarga di Jakarta.
Terus kami pertama kali nih.
Ini kan pas salaman di Istana Negara kan atau open house di Istana Negara ada
Ini ngincernya sebenarnya salamannya atau sembakonya?
Ya, sebenarnya salamannya.
Cuman surprise ternyata dapat sembako.
Oke. Ini mungkin Dapat foto juga gratis kan.
Mungkin bisa tunjukin, Bu, coba lihat fotonya.
Oh iya. Dengan Bapak Jokowi.
Happy sekali.
Mungkin ada pesan Bu untuk mungkin Pak Jokowi dan Pak JK apa Bu?
Singkat aja, Bu.
Semoga merakyat selalu, memperhatikan masyarakat.
Oke, baik nih sama Faris nih.
Kayaknya Faris masih sumringah banget kayaknya nih.
Riz, apa Riz?
Pesan untuk Pak Jokowi atau dengan Pak Jusuf Kalla?
Selalu membimbing rakyat untuk ke jalan yang benar.
Wah, berat kayaknya ini.
Baik Faris, Ibu, terima kasih banyak.
Terima kasih banyak.
Itulah warga salah satu keluarga yang kebetulan tadi bisa bersalaman.
Ataupun bersilaturahmi masuk dalam Istana Negara untuk open house.
Ataupun bersalaman langsung dengan Presiden Joko Widodo berserta Ibu Negara.
Juga dengan Wakil Presiden Yusuf Kala dan juga Ibu Mufidah Kala.
Nesya Megawati, Jakarta.